Indeks harga saham gabungan minggu lalu ditutup di level 5.905,38 setelah sempat menyentuh level tertinggi atau all time high di level 5.967 pada pekan lalu.
Bagaimana untuk proyeksi pergerakan IHSG pekan ini? Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan sudah bergabung bersama kami analis Kepala Riset MNC Securities Edwin Sebayang.
Selamat pagi, Mas Edwin.
Mbak.
Minggu lalu, Mas Edwin, dalam waktu yang sama kurang lebih IHSG hampir menyentuh level 6.000, itu nilai psikologis tertinggi dan baru di sepanjang sejarah.
Apa yang menjadi pendorong IHSG pada minggu lalu?
Iya, sebetulnya kita itu melihat bahwa memang ada beberapa saham ya yang mulai ada rotasi sebetulnya.
Seperti konstruksi ya, lalu juga properti ya mengalami kenaikan, dan yang juga terus melanjutkan kenaikan adalah pertambangan.
Ya, karena memang kita lihat.
Harga batubara pengiriman Oktober dari pelabuhan Newcastle maupun Rotterdam itu mengalami kenaikan.
Sehingga itu menjadi pendorong IHSG menguat.
Tetapi di hari Kamis jangan lupa kita sempat turun hampir 49 poin.
Karena ada memuncul berita lagi bahwa memang ini persoalan mengenai masalah anggaran untuk sektor konstruksi infrastruktur.
Dan ini akan menjadi sebetulnya sentimen negatif juga ya.
Bahwa memang nanti indeks itu akan bergerak mungkin tertekan.
Walaupun sebetulnya di bulan-bulan ini kita lagi menunggu rilis laporan keuangan kuartal 3, Mbak.
Jadi bukan hari Kamisnya itu bukan hanya sebatas profit taking begitu.
Karena kita lihat disertai juga dengan net sell asing dan sebetulnya jadi concern utama juga pelaku pasar sekarang adalah.
Walaupun indeks itu mengalami terus kenaikan, tetapi di lain pihak ini asing terus mengalami apa namanya aksi jual, ya kan.
Di mana year to date sudah mencapai minus 14,5 triliun.
Dalam waktu sekitar 5 bulan dari bulan Mei sampai bulan Oktober kemarin itu keluar kurang lebih sekitar 40 triliun, Mbak.
Tapi kita nyaris sekali 6.000, tinggal beberapa puluh poin aja, tapi berarti investor confidence-nya belum sampai sana, Pak?
Jadi ibarat seperti mesin pesawat terbang ketika dia take off, nah hanya satu engine nih yang mendorongnya itu adalah investor lokal.
Sementara kita lihat investor asing itu terus mengalami kenaikan, sehingga apa?
Sehingga ketika pesawat itu take off hanya satu mesin.
Dan itu mulai agak sedikit melambat, Mbak.
Oke, baik. Untuk faktor eksternal, seperti yang kita tahu beberapa pekan lalu memang ada sentimen dari The Fed yang rencananya bisa diganti atau bisa menaikkan suku bunga lagi bulan Desember.
Ada juga yang dari tax reform Donald Trump, itu masih akan mewarnai IHSG atau tidak?
Nah, kalau kita lihat sebetulnya dari minggu lalu udah mulai kelihatan kans untuk Yellen untuk masuk lagi ke apa namanya.
Makin menguat ya, karena apa?
Karena kalau kita lihat juga nada-nadanya memang kan si Trump ini masih sedang suku bunga rendah ya.
Sehingga kemarin minggu lalu di hari Kamis sempat dolar rupiah kan menguat lagi 13.470. Tetapi di akhir pekan kemarin melemah lagi di level 13.
Karena sebetulnya apa namanya lebih kepada dari domestik itu sendiri.
Tapi dari eksternal kita lihat memang ada kemungkinan besar Yellen terpilih lagi.
Dan itu menjadi hal yang baik untuk kita.
Karena sebetulnya kan kita ini kan targetnya adalah untuk suku bunga rendah terus.
Nah, kalau misalnya dia diganti, Yellen itu diganti, itu ada beberapa calon itu dia lebih cenderung untuk menerapkan suku bunga tinggi.
Minggu lalu juga dirilis data inflasi yang masih dalam kontrol atau baik dan juga cadangan devisa yang meningkat atau terbanyak sepanjang sejarah, Pak.
Itu akan mempengaruhi apa terhadap IHSG pekan ini?
Sih cadangan devisa tinggi itu bagus, ya kan.
Tetapi yang jadi masalah sekarang adalah the big question untuk sampai akhir tahun adalah bagaimana cara apa namanya memfinance proyek-proyek infrastruktur maupun konstruksi tersebut.
Itu yang jadi masalah karena ada satu ekonomi yang cukup ternama, dia mengatakan ini hati-hati di bulan November.
Nah, jadi sekarang market tuh lagi tertuju ke sana gitu.
Karena dia mengatakan kan seluruh proyek infrastruktur harus dipending, harus di stop selama 1 sampai 2.
Tahun. Ada.
Otherwise nanti kita punya APBN itu akan terkena dampaknya cukup besar.
Dan sentimen-sentimen yang mungkin bisa dicermati pada minggu ini?
Kalau menurut saya sih mungkin bagaimana kelanjutan daripada net sell asing ya kan.
Lalu kedua adalah rilis laporan keuangan kuartal 3.
Ya diharapkan sebetulnya sih nggak jauh beda.
Lalu ketiga adalah tentang GDP kita di kuartal ketiga itu seperti apa.
Mungkin nanti ada clue-cluenya daripada otoritas seperti itu.
Kalau menurut Bapak prediksinya Pak, kuartal 3 seperti apa?
Seperti jadi mungkin saya lebih less optimistic daripada pemerintah.
Pemerintah mengatakan kuartal 3 bisa lima.
Yang jadi pertanyaan adalah dari mana, dari variable mana pendorong.
5,1%. Iya, hanya 5,02 rata-rata seperti itu, Mbak.
Jadi kalau untuk sepanjang tahun ini Pak, prediksi Bapak?
Kalau kita lihat untuk GDP atau untuk IHSG.
GDP kalau menurut perkiraan kami adalah perkiraan kami itu paling optimis itu sekitar 5,14.
Tapi itu PR-nya berarti banyak sekali di kuartal keempat begitu Pak ya?
Iya, padahal kita lihat kuartal 4 itu biasa aktivitas ekonomi kan hanya bergerak 2,5 bulan.
Karena setengah bulan terakhir itu kan untuk penutupan daripada anggaran.
Jadi harusnya digenjot ini adalah di kuartal 3 ini dan 2 bulan setengah di kuartal 4.
Kalau pekan lalu Pak, beberapa sektor seperti pertambangan, pertanian, aneka industri yang menjadi top gainers.
Apa yang akan menjadi sektor-sektor unggulan untuk pekan ini?
Iya, yang pasti adalah tetap pertambangan, Mbak, ya, terutama coal ya.
Lalu kedua juga adalah sektor-sektor yang terpengaruh positif terhadap ini kan rupiah kan lagi melemah.
Jadi harusnya sih sektor-sektor berbasis ekspor itu mengalami apa namanya nilai positif ya.
Tetapi kita lihat di lain pihak kita mesti cukup mengamati adalah beberapa sektor itu akan berdampak.
Ini kan dolar rupiah kan mulai anteng di atas 13.500 nih.
Kalau misalnya nanti dikatakan seperti APBN nanti terkena dampaknya, saya khawatir nanti dolar rupiah nanti akan lebih menguat lagi untuk dolar.
Nah, itu perlu kita lihat adalah sektor sektor mana yang banyak import kontennya.
Lalu juga kita lihat yang banyak mengalami atau mempunyai hutang dalam US dollar.
Nah, itu perlu kita cermati.
Jadi tambang menurut saya sih bagus ya, lalu juga CPO menurut saya sih bagus ya.
Lalu kita lihat ini adalah sektor perbankan menurut saya sih cukup menarik dan juga adalah sektor dari telekomunikasi menurut saya sih menarik untuk kita.
Kalau untuk yang harus diwaspadai begitu Pak sektornya?
Ya, jadi yang berbasis dolar itu tadi yang mungkin perlu kita cermati, yang utang-utang dolar cukup besar.
Konten impornya besar maksudnya.
Currency kontennya cukup besar.
Dalam hal ini mungkin untuk bahan baku dan untuk.
Pembayaran cicilan pokok tadi, Pak, dalam dolar.
Kalau kita menarik sedikit Pak ke faktor eksternal, bahwa memang Wall Street juga record high terus sepanjang perdagangan beberapa waktu terakhir.
Tapi jika kita lihat memang jobs report terakhir itu kurang memuaskan.
Apakah ini berarti akan ada outflow dari sana dan masuk ke bursa-bursa lain atau seperti apa?
Justru yang saya khawatir adalah ini ada tiga faktor nih, Mbak.
Kenapa dari emerging market akan terus masuk.

Mengenai corporate tax yang akan diturunkan.
Ya, dari 35 ke 20.
Lalu juga saya khawatir juga mengenai masalah apa namanya carry trade, ya kan.
Dan juga mengenai masalah suku bunga tadi.
Sehingga kita tidak heran.
Iya, apa namanya, Dow Jones itu mengalami terus kenaikan.
Karena apa? Ini dana dari emerging market masuk sehingga mereka harus masuk ke dalam atau membeli saham-saham di Amerika, di Wall Street.
Nah, jadi kebalikan dengan apa namanya?
Kondisi di emerging market.
Justru kalau misalnya di Wall Street mengalami kenaikan, itu mimpi buruk bagi emerging market.
Karena mereka ya dana itu makin banyak keluar masuk ke Amerika, Mbak.
Seperti itu. Tapi banyak sekali juga analis yang merasa bahwa Wall Street sekarang sudah overpriced begitu, Pak. Ya.
Apakah itu nanti akan distabilkan dengan nilai fundamental sebetulnya atau memang saat ini masih spekulasi seputar persepsi?
Kalau misalnya kita lihat dari sisi PE, mungkin dia udah mengalami kenaikan.
Tetapi ada ekspektasi di balik itu adalah memang.
Jika nanti misalnya corporate tax itu diturunkan.
Nah, itu nanti akan membawa perbaikan bagi corporate di sana.
Dan juga jangan lupa nanti makin banyak dana yang tersisa yang tadi harus untuk bayar pajak untuk bisa mereka melakukan ekspansi.
Seperti itu, Mbak.
Nah, dan dari situ nanti diharapkan kinerja daripada emiten-emiten atau perusahaan di Amerika itu akan meningkat.
Makanya mereka berbondong-bondong berburu saham-saham di Amerika.
Sehingga nanti kalau misalnya kita adjust memang nanti dengan perbaikan.
Dari kondisi fundamental dari emiten tersebut di Amerika.
Itu nanti menjadi tidak mahal lagi untuk PE-nya, Mbak.
Baik, kita tahan dulu, Pak.
Karena kita akan langsung melihat pembukaan indeks harga saham gabungan pagi ini.
Satu menit pembukaan, Pak.
Bagaimana ini di expect Pak akan berada di zona hijau?
Kalau saya melihat ini.
Kalau prediksi saya hari ini justru IHSG akan mengalami tekanan.
Justru nanti bisa ditutup di teritori negatif di akhir sesi di kedua.
Kita lihat juga harga timah juga mengalami penurunan.
Dan kita lihat juga rupiah juga mengalami pelemahan.
Jadi nanti mungkin selama sesi nanti orang akan banyak nanti untuk melakukan aksi jual.
Aksi jual, berarti hari ini kemungkinan akan ditutup di zona merah begitu ya Pak ya? Ya. Negatif. Yes,
Untuk support dan resistensi apa untuk minggu ini?
Untuk minggu ini kita lihat support itu akan berada di level sekitar 58.
Sementara resisten akan berada di level sekitar 5950, Mbak.
Baik, kita sekarang akan langsung melihat, Pak, nilai pembukaan rupiah.
Apakah ini artinya rupiah masih akan tertekan minggu ini?
Kalau menurut saya sih iya, Mbak.
Terutama ini mengantisipasi dari masalah anggaran atau APBN tersebut.
Nah itu, jadi kita mau lihat nanti bagaimana reaksi pemerintah, apakah memang dia berani apa namanya mempending ya untuk pembangunan infrastruktur konstruksi tersebut.
Atau memang mereka tetap kekeh ya, tetapi nanti akan membahayakan APBN.
Itu yang sekarang diamati oleh pelaku pasar di currency market.
Baik, tapi apakah ini berarti faktor pelemahan ini akan jangka pendek saja atau bagaimana?
Kalau misalnya pemerintah terus melanjutkan.
Apa namanya, pembangunan infrastruktur tersebut ya.
Menurut saya sih mungkin bisa akan jangka panjang nih, Mbak.
Pelemahan daripada rupiah tersebut.
Karena pemerintah dan Bank Indonesia justru sepakat bahwa ini hanya pelemahan yang terjadi dalam jangka pendek begitu.
Kalau memang kita lihat dari eksternal faktor iya, tetapi ini kan masalahnya terkait dengan APBN.
Dan itu sifatnya sangat fundamental sekali, Mbak.
Terima kasih Pak Edwin Sebayang telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.